Duta Besar Palestina untuk Indonesia, Zuhair Al-Shun, bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta pada Jumat 24 Maret.
Zuhair mengucapkan selamat Ramadan kepada Presiden Jokowi dan juga masyarakat Indonesia.
Zuhair menyebutkan Presiden Jokowi menegaskan dukungannya untuk rakyat Palestina.
Selain mengucapkan selamat Ramadan kepada Presiden serta seluruh masyarakat Indonesia,
Duta Besar Palestina untuk Indonesia menegaskan dalam pertemuannya dengan Presiden Joko Widodo.
Tidak ada pembahasan terkait dengan keikutsertaan Israel di Piala Dunia U20.
Namun Zuhair menegaskan masyarakat Palestina mengapresiasi dukungan dari Indonesia.
Ia juga berharap hubungan bilateral antara Indonesia dan Palestina semakin membaik.
Full support. Indonesia is in our heart. And Palestinian always they consider the position of Indonesian people, Indonesian policy, all communities, in with full regards about their
All. So the bilateral issue, relation, always it will be developed well more and more.